Kali ini saya akan mengajak Anda mencoba street food atau jajanan kaki lima di Kota Bandung yang
Ramai pengunjung. Selain legendaris, jajanan-jajanan ini pastinya punya cita rasa yang nikmat sekali.
Penasaran kan? Berada di Jalan Ahmad Yani, mie kocok Persib berisikan mie gepeng, kikil, iga, dan
Bakso disiram dengan kuah kaldu tulang sapi, itu semua menjadi perpaduan yang gurih dan nikmat.
Untuk menambah cita rasa, bisa ditambah perasan jeruk nipis, juga sambal sesuai selera. Lalu, sebagai
Pelengkap menyantap mie kocok, disuguhkan juga kerupuk aci. Karena kuahnya enak, terus ada iganya.
Juga. Terus iganya banyak sih biasanya kalau udah jam segini teh udah mulai mau habis-habis harusnya.
Sih dari jam 12 gitu ya. Mie kocok yang sudah mulai berjualan sejak tahun 1963 ini dijual.
Dengan harga mulai dari Rp30.000 seporsi. Jajanan lainnya yang banyak digemari adalah
Cuanki Serayu. Berdiri sejak 1997, cuanki ini berisikan 6 jenis makanan yang di antaranya
Terdiri dari tahu putih, siomay, dan bakso atau bisa dipilih sesuai selera. Meski terlihat sederhana,
Tapi kenikmatan jajanan ini membuat para pembeli mengantri, yang di antaranya banyak juga wisatawan.
Udah lama ya, favorit banget di Bandung semenjak saya kuliah juga orang-orang pasti udah tahu di.
Kalau cuanki ya Serayu gitu. Dengan harga Rp20.000 seporsi, banyak orang yang bisa menikmati.
Cuanki sambil duduk di bawah pepohonan. Jajanan pinggir jalan atau street food yang terakhir.
Cocok bagi Anda yang menyukai pedas. Seblak Sultan menjual jajanan seblak yang merupakan bahan dasar.
Kerupuk mentah yang kemudian dimasak dengan kuah bumbu. Setelah itu bisa juga diberi berbagai pilihan.
Mulai dari telur puyuh, sosis, tulang, dan yang lainnya. Seblak yang terletak di Jalan Sultan Agung ini
Memiliki menu favorit seblak komplit yang tambahan isinya mencapai 24 jenis. Ya sih, ini enak banget ya.
Seger gitu. Terus pedasnya juga lebih kerasa. Terus macamnya itu banyak. Berjualan sejak 2016, seblak di
Ini dijual dengan harga mulai Rp15.000.
Jajanan kaki lima atau street food tergolong ramah di kantong dengan kisaran harga di bawah Rp50.000
Per porsi, perut dan lidah sudah dapat terpuaskan. Wilam Nasution, Kahfi Jati, Bandung, Jawa Barat.